Ya, kita beralih ke informasi lain, kasus pemalsuan dokumen surat keterangan lulus.
Yang melibatkan pelawak anggota grup 4 Sekelawan Nurul Komar.
Rabu siang mulai disidangkan di Pengadilan Negeri Brebes, Jawa Tengah.
Agenda sidang perdana ini adalah pembacaan dakwaan dari jaksa penuntut umum.
Sidang kasus pemalsuan dokumen surat keterangan lulus yang melibatkan pelawak Nurul Komar.
Mulai digelar Rabu pagi di Pengadilan Negeri Brebes, Jawa Tengah.
Sidang dipimpin oleh Hakim Ketua Sri Sulastuti didampingi dua hakim anggota.
Dian Anggraini Meksowati, dan Nani Pratiwi.
Sidang perdana ini berisi pembacaan dakwaan terhadap terdakwa Komar oleh Jaksa Penuntut Umum atau JPU.
Dalam surat dakwaan, terdakwa Komar didakwa telah melakukan perbuatan melawan hukum.
yaitu memasukkan surat keterangan lulus S2 dan S3 untuk memenuhi persyaratan.
Sebagai calon rektor UMUS pada Januari 2017.
Sidang akan dilanjutkan Senin pekan depan.
Majelis hakim memberikan kesempatan kepada terdakwa untuk menyampaikan eksepsi.
Namun pihak terdakwa bersama kuasa hukum bersepakat menerima dakwaan tersebut.
Jelas toh, bukan ijazah palsu.
Satu soal lembaran surat itu saja.
Saya dilamar, diminta, bukan melamar.
Kami sudah menerima itu lebih awal dan dakwaan surat penuntut umum sudah cukup jelas.
Saya kira sudah memenuhi syarat.
Ya, jadi kami tidak mengajukan eksepsi.
Sidang lanjutan nanti akan menghadirkan saksi-saksi yang terkait kasus tersebut.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.